Kita beralih ke kabar terdamparnya puluhan paus di pesisir Laut Jawa.
10 ekor paus sirip pendek yang terdampar akhirnya mati.
Evakuasi yang lamban dan kondisi paus yang stres menjadi penyebab matinya 10 paus ini.
Meski demikian, 19 paus lainnya berhasil diselamatkan dan dilepaskan kembali ke laut.
Proses evakuasi paus sirip pendek di muara pantai utara.
Desa Pesisir, Kecamatan Gending, Probolinggo berjalan dramatis.
Butuh waktu lebih dari 1 jam hanya untuk mengevakuasi seekor paus yang terjebak di hutan bakau.
Meski petugas dari Badan Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA sudah datang.
Tetapi peralatan evakuasi yang dibawa minim.
Akhirnya petugas dibantu warga hanya bisa menarik paus dari muara sungai ke laut menggunakan perahu nelayan.
Setelah beberapa kali tali penarik sempat putus, paus tersebut akhirnya bisa dilepas kembali ke laut.
Evakuasi 29 paus yang terjebak ini tidak sukses.
Paus mati selama evakuasi ini.
Meski petugas BKSDA sudah berupaya, tetapi lambatnya penanganan.
Dan banyaknya warga yang menonton membuat paus-paus tersebut stres dan mati.
Sementara 19 paus lainnya selamat dan berhasil dilepaskan kembali ke laut.
Memang ini berada di perairan Indonesia? Ada di perairan kita. Penyebab mati kelamaan apa? Ya mungkin tempatnya yang susah dijangkau, terus kemudian juga informasi yang kurang cepat. Susah ya.
Sementara tim gabungan dokter hewan dari Universitas Airlangga langsung melakukan otopsi salah satu bangkai paus.
Usai diukur, bangkai paus dibedah guna mengambil sampel jantung, paru-paru, dan usus.
Sementara ini kita masih identifikasi dari paus ini.
Jadi kita mengukur panjang segala macam, terus kita juga udah lagi usaha untuk ngambil sampel.
Fenomena hewan laut seperti ubur-ubur, hiu tutul, dan paus yang terdampar ini.
Lebih disebabkan banyaknya kandungan plankton di perairan utara Probolinggo.
Selain melimpahnya makanan, migrasi paus juga disebabkan pergantian cuaca di Laut Australia.
Di mana paus-paus tersebut bermigrasi mencari tempat yang lebih hangat dan banyak makanan.
Kita lihat juga cuaca berubah-ubah.
Masa tadi malam hujan, ternyata siang ini juga panas.
Tiap tahun warga sekitar muara sungai selalu menemukan hewan laut seperti paus dan hiu yang terdampar.
Tetapi baru kali ini jumlah paus yang terdampar mencapai lebih dari 25 ekor.